Berita pertama, gempa melanda wilayah Ambarawa, Kabupaten Semarang dan juga Kota Salatiga sepanjang hari ini.
Dari dini hari hingga pukul 11 siang tadi, tercatat telah terjadi satu kali gempa dan 13 kali gempa susulan dengan kekuatan magnitudo rata-rata 3.
Rentetan gempa terjadi sepanjang hari ini di wilayah Ambarawa, Kabupaten Semarang dan juga Kota Salatiga. Di lokasi epicenternya memang gempa tersebut ini.
Gempa pertama terjadi pada pukul 00.30 waktu Indonesia Barat Sabtu dini hari dengan magnitudo
Posisi pusat gempa berada di 13 km barat laut kota Salatiga dengan kedalaman 6 km.
Gempa yang diperkirakan dipicu dari gempa dangkal sesar Merapi Merbabu ini pun membuat rentetan gempa susulan dengan magnitudo rata-rata 2,5 hingga 3,0 dan lokasi pusat gempa yang tak jauh dari gempa pertama.
Hingga pukul 11 siang tadi sedikitnya telah terjadi 14 kali gempa, yakni satu kali gempa utama dan 13 kali gempa susulan.
Gempanya sendiri memiliki magnitud 3.0 dan kedalaman 9 km.
Jika kita lihat dari lokasi epicenternya, memang gempa tersebut diduga dipicu oleh aktivitas sesar Merapi Merbabu.
Total sampai dengan jam 10 tadi, kami sudah mencatat sekitar 10 gempa susulan.
Pada masyarakat, kami himbau untuk tetap tenang dan waspada. Silakan beraktivitas secara normal.